Pagi ini terjadi gempa magnitudo 5 di 107 km barat daya Pacitan.
Sehingga membuat kepanikan bagi warga Yogyakarta juga dan sekitarnya.
Iya, benar sekali, gempa dengan magnitudo 5 ini terjadi pada Senin dini hari di Pacitan, Jawa Timur.
Dari laman BMKG, gempa terjadi sekitar pukul 2 lebih 33 dini hari tadi.
Lokasi gempa berada di 107 km barat daya Pacitan di kedalaman 63 km.
BMKG memastikan gempa tidak berpotensi menimbulkan tsunami.
Gempa Juga dirasakan warga di Wonogiri, Jawa Tengah.
Belum ada informasi kerugian dan korban jiwa akibat gempa tersebut.